Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi atau Tipikor Jakarta Pusat kembali menggelar sidang perkara dugaan suap penanganan perkara di Lampung Tengah dengan terdakwa Aziz Syamsuddin.
Agenda sidang lanjutan terdakwa Aziz Syamsuddin pada hari ini adalah pemeriksaan saksi.
Tim Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi menghadirkan 4 orang saksi untuk diperiksa dalam persidangan hari ini di Gedung Tipikor, Jakarta Pusat.
Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi atau Tipikor Jakarta Pusat kembali menggelar sidang perkara dugaan suap penanganan perkara di Lampung Tengah dengan terdakwa Aziz Syamsuddin.
Agenda sidang lanjutan terdakwa Aziz Syamsuddin pada hari ini adalah pemeriksaan saksi.
Kita pantau jalannya sidang.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim.
Karmel, pihak mana saja yang dihadirkan sebagai saksi di ruang sidang pada hari ini?
Ya, selamat siang Yuda.
Benar sekali, jadi pada hari ini tim Jaksa Penuntut Umum Komisi Pemberantasan Korupsi menghadirkan 4 saksi dalam kasus dugaan suap dalam kasus dugaan suap di Kabupaten Lampung Tengah dengan terdakwa Aziz Syamsuddin.
Nah, empat saksi yang diminta hadir pada hari ini termasuk Wakasat Reskrim Semarang Agus Supriyadi yang diduga telah memperkenalkan Aziz dengan mantan penyidik KPK.
Robin Stepanus Patuju.
Nah, selain dari itu juga ada Agus Susanto selaku anggota Polri dan juga mantan supir Stepanus Robin.
Dan juga ada Ricky Mahera yang juga dikenal sebagai teman Robin Pattuju.
Nah, Ricky ini diduga namanya digunakan oleh Robin untuk membuka rekening.
Di mana ia menampung uang suap yang di.
Dan terakhir juga ada Sebastian Marewa selaku supir pribadi dari Robin Pattuju.
Nah, tadi saya melihat di dalam ruang sidang, majelis hakim telah masuk ke ruang sidang sekitar pukul 11.02 waktu Indonesia Barat.
Selain dari itu, saya melihat terdakwa Aziz Syamsuddin juga telah masuk ke ruang sidang sekitar pukul 10.53 pagi menjelang siang waktu Indonesia Barat.
Saya juga melihat tim jaksa penuntut umum KPK.
Ada di dalam ruang sidang, begitu juga dengan penasehat hukum.
Namun saya belum melihat empat saksi yang dipanggil ada berada di ruang sidang.
Sidang baru saja dimulai dan kami akan terus memantau pergerakannya sepanjang hari ini.
Sebelum itu Yuda, saya ingin rekap sedikit perjalanan sidang Aziz Syamsuddin hingga saat ini.
Jadi seperti yang diketahui, mantan Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin sebelumnya telah menjalani sidang perdana pada hari Senin tanggal 6 Desember 2020.
Agenda sidang perdana minggu lalu di lokasi yang sama merupakan bacaan dakwaan oleh tim jaksa KPK.
Dalam dakwaan tersebut, Aziz dan juga kader Partai Golkar Aliza Gunado diduga memberi suap untuk menangani perkara di Kabupaten Lampung Tengah.
Selain dari itu, dalam dakwaan yang disebutkan oleh jaksa tim KPK, suap yang diberikan
Aziz dan juga Aliza kepada Robin dan juga kuasa hukum atau pengacara Maskur Husain.
Itu agar Robin dan juga Maskur bisa menyelesaikan atau mengurus penyelidikan terkait dana alokasi khusus APBNP Kabupaten Lampung Tengah tahun anggaran 2000.
Agar tingkat penyelidikannya tidak dinaikkan menjadi penyidikan oleh KPK.
Nah, selain dari itu,
Yuda, kami juga mendengar bahwa saat setelah dakwaan tersebut disebutkan, Aziz dan juga tim kuasa hukumnya tidak memberi keberatan seperti itu.
Namun Yuda, saya bisa beri sedikit informasi bahwa hal yang cukup menarik terjadi minggu lalu dalam sidang perdana.
Di mana Ketua Majelis Hakim Muhammad Damis sempat mengingatkan Aziz untuk tidak melakukan pendekatan kepada para majelis hakim.
nah ketua majelis hakim adalah seorang pengaulangan yang berbicara tentang alasan kebolehan
Hakim ini juga mengatakan bahwa pihaknya akan memutuskan perkara ini secara adil.
Kami akan terus memantau prosesi perjalanan persidangan pada hari ini, Yuda.
Karena seperti yang tadi saya katakan, sidang baru saja dimulai.
Dan kami akan terus memantau, kami akan melihat apa saja statement atau pernyataan.
Dari 4 saksi yang telah dipanggil pada hari ini. Yuda.
Baik, Karmel Mursalim, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.